Pak, karena sekarang Partai Demokrat sendiri secara resmi begitu mengkoreksi belum ada pencalonan nama Ani Yudhoyono ini menjadi kandidat capresnya di tahun 2019 nanti begitu.
Tetapi dengan munculnya nama Andi Yudhoyono di berbagai media sosial sendiri, apakah ini memang niat dari Partai Demokrat untuk test the water begitu?
Menguji reaksi publik saja tentang nama seorang Ani ini, ataukah ada rencana kira-kira ada Partai Demokrat sebenarnya ingin mengajukan lagi nama SBY?
Ya, itu terserah dari Partai Demokrat sendiri ya. Kalau buat saya sih apa yang dia lakukan, apa yang dilakukan oleh Ibu Nur Hayati Assegaf.
Ataupun teman teman di Partai Demokrat, ini cuma testing the water ya, atau dalam bahasa lainnya itu mereka sedang melakukan proof balloon.
Jadi mencoba menaikkan balon udara ya untuk mengetes ya kira-kira ketika balon udara itu melihat ke bawah.
Situasi di bawah.
Itu seperti apa ya.
Orang juga melihat balon yang di atas itu seperti apa.
Jadi itu yang terjadi ya.
Kalau memang serius buat saya nggak jadi masalah. Cuma memang perhitungan-perhitungan politik itu juga harus dipertimbangkan oleh teman-teman dari Partai Demokrat.
Terlebih lagi keluarga Pak Sarwo Edi Wibowo dan juga keluarga Susilo Bambang Yudhoyono.
Kenapa demikian ya? Seperti yang juga kemarin saya katakan kepada sebuah apa namanya itu.
Ya, buat saya sih akan sangat kasihan kepada Ibu Ani Yudhoyono kalau kemudian nanti maju tanpa dipersiapkan.
Dan kemudian akan dipermalukan oleh publik.
Apalagi Anda tahu ya, itu yang namanya media.
Malah kasihan malah kalau begitu.
Ya, yang namanya media sosial di republik ini saat ini ya, yang namanya netizen itu.
Itu maaf kalau saya menggunakan kata yang kasar ya, ada yang seperti manusia, ada yang seperti dewa, tapi juga ada yang seperti setan gitu kan.
Dalam membuat pernyataan pernyataan politik itu.
Jadi itu yang kita harus hati-hati juga ya, apakah Bu Ani cukup kuat menghadapi apa namanya netizen yang kadang-kadang membuli seseorang dengan begitu keras, tajam.
Bahkan tidak ada sopan santun ya.
Ataukah kemudian ini adalah bagian dari penguatan kedewasaan politik Bu Ani ya untuk mempersiapkan diri untuk maju presiden.
Jadi tergantung pada beliau.
Dan kalau memang serius ya harus mempersiapkan diri ya dan harus mengetahui bahwa playing field ya, jadi apa namanya itu.
Tempat pertaruhan politik itu memang tidak seperti pada masa era Orde Baru ya, atau pada masa ketika Pak SBY itu maju menjadi calon presiden pada 2004 dan kemudian 2009 kembali.